Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno optimistis Indonesia tetap menjadi tuan rumah penyelenggaraan Piala Dunia U20.
Sandi mengatakan Piala Dunia U20 menjadi salah satu acara internasional unggulan. Jika batal akan berdampak negatif bagi target pencapaian di sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Sandi mengatakan Piala Dunia U20 adalah salah satu acara internasional yang akan menjadi daya tarik wisatawan asing ke Indonesia.
Sandi berharap perhelatan Piala Dunia U20 tetap diselenggarakan di Indonesia dan akan berdampak positif bagi sektor pariwisata dan ekonomi kreatif Indonesia.
Pasca FIFA membatalkan drawing Piala Dunia U20 di Bali, Ketua PSSI Erick Thohir dipastikan akan menemui Presiden FIFA di Zurich, Swiss. Piala Dunia U20 ini salah satu event unggulan kita dalam mengembangkan.
piala dunia u dua puluh ini salah satu event unggulan kita

piala dunia u dua puluh ini salah satu event unggulan kita